Sesaat lagi Anda akan menyaksikan spesial segmen di Indonesia Aja.
Desa Wisata Taro dikenal sebagai salah satu desa tertua di Pulau Dewata.
Yang dipercaya telah eksis sejak abad keempat.
Desa ini identik dengan lembu putihnya yang menjadi maskot Kabupaten Gianyar, Bali.
Lembu putih sangat dijaga oleh penduduk Taro.
Dan untuk menjaga populasinya, lembu putih diternakan dan dibuat pusat konservasi sendiri.
Sekarang saya berada di konservasi Lembu Putih.
Lembu ini dipercayai sebagai perwujudan Lembu Nandini atau kendaraan Dewa Siwa.
Dan menjadi unsur yang sangat penting.
Untuk setiap upacara besar di Bali.
Seni, budaya, adat istiadat, serta pesona alamnya pun.
Menjadi magnet wisata berbasis ekospiritual di sini.
Desa Taro bahkan mendapatkan anugerah Kalpataru dari Presiden Republik Indonesia.
Melalui Kementerian Lingkungan Hidup di tahun 2018.
Tentang pelestarian lingkungan.
Desa wisata Taro Gianyar, Bali berjarak 45 km dari Bandara Ngurah Rai.
Untuk menjelajahi keindahan alam yang mempesona.
Saya mencoba menunggang gajah jinak.
Yang telah dilatih di kawasan konservasi Desa Tarub.
Gajah-gajah milik Taro Elephant Safari Park Ubud ini.
Didatangkan langsung dari Pulau Sumatera.
Kali ini saya akan diantar berkeliling ke hutan lindung Desa Taro.
Bersama si gajah yang bernama Ardila.
Sebelum keliling, saya mau kasih hadiah kepada Ardila.
Berjalan menyusuri hutan lindung Desa Taro.
Kita bisa melihat pepohonan besar yang rindang.
Embusan angin dalam perjalanan saya begitu sejuk.
Menunjukkan alam desa Taro yang begitu asri.
Ini pertama kali saya menunggang gajah.
Seru banget diantar jalan-jalan menyusuri hutan bersama Ardila dan Mahutnya.
Pandemi berdampak pada sektor pariwisata di semua wilayah, termasuk di desa ini.
Masyarakat berinovasi dan beradaptasi.
Semangat dan optimisme menjadi salah satu kunci bertahan menghadapi pandemi.
Astungkara di Desa Taro kami bisa buka desa wisata berbasis adat.
Kami buka lowong kerja, lihat seperti ini di Semerate, di Lembu Putih, di Kunang-Kunang.
Jika ingin menginap di Desa Taro, banyak akomodasi yang ditawarkan.
Ada penginapan bergaya modern dan penginapan berarsitektur tradisional rumah Bali.
Harganya bervariasi, mulai dari 300 ribuan rupiah per malam.
Protokol kesehatan ketat diterapkan di sini.
Kurang rasanya jika pulang tidak membawa oleh-oleh.
Terdapat produk UMKM asli khas Desa Taro, yaitu madu klanceng yang dibudidayakan di sini.
Madu kelanceng dipercaya bisa menambah stamina, kebugaran tubuh, imun tubuh, melembabkan bibir pecah-pecah, dan menyembuhkan berbagai penyakit.
Wah, ini ya madu kelencengnya.
Kebetulan ini sudah isi madunya.
Oke, aku pencet ya ininya.
Ini pencet saja. Nah.
Keluar banyak banget nih madunya.
Boleh langsung coba ya?
Rasanya manis banget dan serunya ini mencoba madu langsung dari sarangnya.
Lainnya yang dapat dibeli jika berkunjung ke Desa Taro adalah permen tomat, permen jahe, dan loloh cemcem.
Hasil produk UMKM ibu-ibu petani Desa Taro.
Memang sudah jarang adanya kunang-kunang.
Namun dapat ditemui di Desa Taro karena kualitas udara, air, dan tanah yang bagus.
Wow, biasanya saya hanya bisa melihat mereka terbang, namun kali ini ada di tangan saya.
Saat kebiasaan baru nanti dimulai, berwisata di Indonesia aja.
Terima kasih Anda telah menyaksikan spesial segmen di Indonesia Aja.